Selanjutnya kami sudah tersambung melalui sambungan Skype dengan jurnalis Transmedia Dian Firmansyah di lokasi kejadian.
Selamat sore Dian, bisa Anda ceritakan saat ini
Tadi kami mendapatkan informasi bahwa jumlah korban tewas bertambah menjadi 9 dan juga jumlah kendaraan yang terlibat dalam kecelakaan beruntun tersebut ternyata lebih dari 15.
Atau tepatnya bisa sampai 20 kendaraan. Bagaimana konfirmasi terhadap informasi ini, Kian?
Selamat sore Aldi, dapat saya laporkan situasi dan kondisi di kejadian.
Masih ramai, petugas gabungan masih melakukan evakuasi kendaraan.
Dan yang terlihat di lokasi kejadian ada dua bangkai kendaraan yang masih terperosok.
Sementara belasan yang lain sudah dapat dievakuasi oleh tim gabungan.
Lalu lokasi kejadian hingga saat ini, tadi Anda mengatakan sudah ada kendaraan yang juga sudah berhasil dievakuasi.
Apakah arus lalu lintas sudah mulai terurai di sana?
Ya, pasca kejadian kecelakaan ini.
Arus lalu lintas masih terpantau padat di kedua arah.
Karena di lokasi kejadian dilakukan kontraflow sejauh kurang lebih 300 sampai 400 km.
Sementara di sebelum adanya kontraflow terjadi antrian kendaraan karena adanya bottleneck.
Namun sedikit demi sedikit berangsur berjalan dan kemacetan demi sedikit berangsur normal. Ya, sementara juga masih melakukan evakuasi dua kendaraan, yakni truk dan minibus, yang sebelumnya satu korban yang diduga sudah meninggal berjenis kelamin laki-laki sudah dapat dievakuasi oleh petugas gabungan setelah melakukan proses evakuasi selama hampir kurang lebih 2 jam dari pasca kejadian pukul 13 siang tadi. Oke, Dian, tadi berdasarkan keterangan dari dokter Rumah Sakit Abdul Rajak di Purwakarta, Jawa Barat, kami mendapatkan informasi bahwa
sementara di lokasi kedua kendaraan
Luka bakar yang cukup serius bahkan hingga mencapai.
Mungkin lebih dari 90% begitu kondisi tubuhnya terbakar.
Bagaimana kemudian Anda bisa menerangkan kondisi kendaraan yang mengalami tabrakan beruntun di sana?
Apakah juga mengalami kondisi bakar yang cukup parah?
Ya, kecelakaan yang ya, dapat dilaporkan kecelakaan yang melibatkan 21 kendaraan ini.
Mengakibatkan 9 orang meninggal dunia.
Baik meninggal dunia akibat luka bakar maupun akibat kecelakaan tersebut.
Sementara ada 8 korban yang mengalami luka-luka dan sudah dilakukan evakuasi ke 4 rumah sakit di Purwakarta.
Dengan kondisi mobilnya hangus hanya bagian besi.
Sementara bagian yang mudah terbakar sudah habis terbakar.
Apakah kepolisian sudah merilis daftar nama-nama korban yang tewas begitu berdasarkan mungkin nomor kendaraan korban?
Nomor kendaraan mobil korban maksud saya.
Ya, sejauh ini pihak kepolisian masih melakukan fokus evakuasi, Mbak.
Baik terhadap bangkai kendaraan maupun.
Terhadap korban kecelakaan.
Dan pihak kepolisian masih mendata secara baik korban tewas maupun korban luka.
Baik di empat rumah sakit tersebut.
Hingga saat ini pihak kepolisian belum melakukan rilis data korban, baik korban tewas maupun korban luka.
Begitupun dengan dugaan penyebab terjadinya kecelakaan.
Apakah saat ini sudah ada klarifikasi dari pihak kepolisian?
Ya, berdasarkan dari Kapolda 6 Polda Jabar, sementara kronologis kecelakaan salah satu.
ada beberapa jumlah
Juga menjadi salah satu korban yang tewas?
tersisa lagi pesawat
Ya, pengemudi truk yang membawa truk.
Kondisinya dalam luka ringan dan saat ini sudah
Tadi Anda katakan 20.
Ada berapa jumlah mobil yang kemudian rusak berat?
Pada kejadian ini dan tidak bisa.
Dari kejadian ini yang jelas.
Ada 4 kendaraan yang terbakar.
Digunakan kembali, sementara yang
Kecelakaan beruntun terdapat.
Ada sekitar
Dan 6 kendaraan yang ringsek dan tidak.
Dapat dilakukan atau digunakan.
Kembali. Sementara kendaraan yang
Kecil, ya bis maupun.
Minibus yang lainnya masih ada di lokasi.
Belum dilakukan evakuasi karena.
Itu merupakan salah satu.
Demikian. Apakah Anda
Juga sempat memantau bagaimana ekor kemacetan.
Yang terjadi di ruas tol Cipularang ini.
Terpantau di lokasi kejadian di kedua.
Mengalami kemacetan panjang.
Baik dari arah Jakarta maupun Bandung.
Maupun dari arah Bandung menuju Jakarta.
Kemacetan ini biasa melakukan.
Kontraflow di sekitar sepanjang 300.
Meter di lokasi kejadian.
Di jalur Cikarang.
Kepada Anda, berapa lama waktu evakuasi?
Untuk kendaraan-kendaraan ini.
Hingga jalan tol bisa kembali dilalui.
Sterilisasi kendaraan.
Masih belum bisa dipastikan karena satu kendaraan.
Truk masih terperosok dan.
Membawa muatan pasir dan harus.
Dievakuasi dulu muatan pasir.
Tim gabungan akan membersihkan.
Median jalan untuk dapat dilandasi.
Kembali para pengendara.
Baik, Dian, jurnalis Transmedia.
Untuk sementara terima kasih telah bergabung bersama kami.
Sore ini kami akan tunggu update.
Informasi terbaru dari Anda di ruas tol Cipularang.
Terima kasih dia jurnalis Transmedia.